Kita ke informasi berikutnya, Bekraf Festival kedua digelar di kota Surabaya menghadirkan 6 sektor industri kreatif yang potensial menopang pertumbuhan ekonomi nasional, di antaranya fashion, kriya, kuliner, games, musik, dan film.
Digelar di kota Surabaya, Bekraf Festival ditargetkan akan mampu menyerap lebih dari 50 ribu pengunjung.
Dengan menyajikan berbagai produk kreatif, di antaranya pakaian etnik, kerajinan kayu, kopi, dan berbagai produk instrumen musik, Bekraf Festival di kota Surabaya ini menarik pengunjung dari kalangan milenial.
Ya, sudah ada koresponden CNN Indonesia Eka Rima di Surabaya, Jawa Timur. Rima, bisa diceritakan bagaimana keseruan dari Bekraf Festival di sana hingga saat ini?
Ya Aldi, jika dibandingkan di Kota Bandung seperti yang berlangsung Bekraf Festival di tahun lalu, maka di Kota Surabaya ini mempunyai segmen yang jauh berbeda dengan Kota Bandung pastinya.
Jika di kota Surabaya lebih banyak sebagian besar memang kaum milenial yang ada di sini karena memang event ini juga banyak menghadirkan daya tarik bagi kaum milenial.
Salah satunya adalah kehadiran beberapa artis yaitu Andra and the Backbone, kemudian juga ada Ivan, ada banyak artis lainnya seperti Giring Nidji.
Yang hadir juga di sini memberikan performance yang cukup luar biasa kepada para pengunjung sehingga mereka tertarik untuk datang di sini.
Tapi yang paling penting di sini adalah daya tarik artis itu menjadi daya tarik tambahan juga bagi berbagai produk kreatif yang dihadirkan di sini.
Meski tidak banyak sebenarnya produk kreatif yang hadir di booth-booth atau di stand-stand produk kreatif yang berada di Bekraf ini.
Tapi setidaknya bisa melihat bahwa Bekraf Festival pada tahun ini itu menghadirkan berbagai harapan baru bagi generasi.
Muda yang ingin membuka bisnis mereka pastinya.
Jika saya melihat situasi yang berada di Bekraf pada hari ini, memang situasinya tidak begitu meriah, tetapi banyak sekali kreativitas yang bisa dijaring di sini.
Karena ada misalnya ada konsultasi, pojok konsultasi bagi pengusaha-pengusaha muda yang ingin memulai bisnis mereka.
Ya, atau bagi mereka yang sudah memulai bisnis tapi mengalami kendala-kendala tertentu, begitu juga dalam proses perizinan.
Mereka juga nanti akan dibimbing untuk bagaimana mengurus secara formalitas perizinan.
Usaha mereka. Seperti yang berada di samping kanan saya ini, Aldi, cukup luar biasa sekali antusiasnya di hari yang sore seperti sekarang ini.
Nah, banyak sekali pengunjung yang datang untuk menikmati kopi.
Ini ada kopi Java Pringer, kemudian juga ada kopi Java Pringer, kemudian juga ada kopi dari Sumatera yang dihadirkan di sini langsung.
Mereka bisa mencicipi seperti apa cita rasa kopi Nusantara dan diberikan secara gratis.
Tapi ada beberapa produk juga yang dijual.
Setiap 100 gramnya dijual dengan harga Rp100.000 untuk ground bean atau bubuk.
Begitu juga untuk roast bean atau biji kopi yang sudah digoreng.
Bagi mereka yang ingin membeli secara langsung di sini bisa membeli.
Menghadirkan berbagai produk kreatif.
Kopi ini menjadi salah satu komoditi yang masuk dalam jajaran nomor 1, yakni kelas kuliner.
Varietas kuliner atau komoditi kuliner yang menjadi subsektor dari Badan Ekonomi Kreatif.
Dan merupakan hasil ekonomi kreatif masyarakat Indonesia.
Menjadi subsektor pendukung cukup utama.
Ini sekitar misalnya dari 1.105 triliun PDB yang dihasilkan dari produk Bekraf ini atau produk kreatif masyarakat ini.
Maka sekitar 300 jutanya atau sekitar 30%-nya adalah hasil dari kuliner ini sendiri.
Kemudian yang kedua adalah sektor fashion.
Nah, sektor fashion ini mendominasi nomor 2 setelah kuliner yang mendukung produk-produk ekonomi kreatif.
Ini memberikan PDB yang cukup tinggi juga.
Yakni sekitar 1.105 triliun pada tahun ini.
Nah, begitu juga dengan Jawa Timur.
Jika kita melihat beberapa subsektor ini menjadi peluang yang cukup luar biasa.
Memang yang masih bisa dimasukin oleh masyarakat Indonesia untuk bisa meningkatkan kembali produk-produk kreatif mereka.
Dan ada juga beberapa klinik coaching untuk musik misalnya.
Bagi mereka yang mencintai musik.
Bagi mereka yang ingin belajar musik dari
kemudian juga mereka ingin belajar musik dari awal
Mereka ingin mempelajari lebih dalam lagi tentang musik.
Di sini juga ada pojok musik bagi mereka.
Sementara bagi mereka juga yang ingin belajar tentang coding.
Tentang bagaimana menyusun coding di komputer mereka.
Tidak hanya bagi generasi muda, ibu-ibu juga diberi fasilitas di sini untuk menata coding.
Bagaimana nanti akhirnya mereka bisa membuat sebuah website.
Kemudian mengupload produk-produk mereka dalam website tersebut.
Kemudian menjual secara online produk-produk mereka.
Ini cukup menarik sekali bagi siapa pun yang ingin berkunjung di sini.
Karena ini terbuka untuk umum.
Dan gratis memang.
Sengaja diberikan fasilitas ini oleh pemerintah Kota Surabaya bekerja.
Bekerja sama dengan Bekraf.
Tapi jika saya melihat skala secara Jawa Timur,
Karena Jawa Timur ini memiliki banyak sekali produk kreatif.
Di sini tidak banyak sekali ditampung produk-produk kreatif Jawa Timur.
Karena tadi saya hanya melihat beberapa saja produk fashion etnik.
Kemudian juga ada kopi.
Ada beberapa produk sambal yang memang produk ikon dari kota Surabaya.
Sementara Jawa Timur memiliki banyak sekali produk kopi.
Dan yang saya sesalkan di sini.
Yang dijual adalah kopi dari Jawa Barat dan juga Sumatera.
Padahal Jawa Timur memiliki produk kopi yang luar biasa sekali.
Seperti misalnya Java Ijen.
Kemudian juga Jafar Raung.
Ini juga produk kopi yang memiliki pasar internasional sendiri.
Misalnya dampit sudah diekspor sampai ke Belanda kemudian.
Ini yang harus diberikan pasar sebenarnya oleh Bekraf.
Tidak malah dari kopi dari Jawa Barat ataupun juga Sumatera.
Tapi setidaknya ini menjadi peluang bisnis yang luar biasa.
Bagi masyarakat yang ingin kita tahu sendiri.
Banyak sekali kedai-kedai kopi.
Yang dibuka saat ini tidak oleh pemain-pemain lama.
Tetapi justru oleh pemain-pemain ekonomi baru.
Ini yang mungkin cukup menarik sekali.
Dan perlu dikembangkan.
Memang Badan Ekonomi Kreatif membuat festival ini.
Memang cukup menarik sekali bagi masyarakat.
Maka pertumbuhan ekonomi diharapkan tidak seperti yang sekarang.
Mencapai 5,17%.
Diharapkan bisa naik lagi pada tahun depan.
Agar tidak terjadi pelambatan pertumbuhan ekonomi di
Sampai di akhir tahun 2018 nanti, Aldi.
Ya, Eka Rima,
Seru sekali antusiasme warga dan juga pemuda di sana.
yang ingin datang ke acara bekraf festival dua ribu delapan belas
Semoga ini bisa membuka peluang juga.
Bagi industri seni ekonomi kreatif di Indonesia.
Untuk kemudian melebarkan sayap ke ekspor.
Koresponen CNN Indonesia.
Eka Rima melaporkan dari Surabaya, Jawa Timur.